Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono dan Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani bertemu di pelataran hutan Kota Senayan, Jakarta Pusat.
Keduanya terlihat berjalan dan bersalaman menuju tempat konferensi pers.
AHY dan Puan bertemu sekitar pukul 8 pagi, di mana AHY sebelumnya sudah tiba terlebih dahulu di pelataran Senayan bersama dengan Sekjen PDIP Hasto Kristiyanto.
Keduanya sempat berolahraga di kawasan Senayan.
AHY datang dari Sudirman Thamrin, sementara Puan berolahraga dari Jalan Denpasar, Kuningan, Jakarta Selatan.
Pertemuan ini juga dihadiri Ketua Fraksi PDIP di DPR, yakni Utut Adianto, Ketua Bapilu PDIP Bambang Wuryanto alias Bambang Pacul, serta politisi PDIP Masinton Pasaribu.
Sementara itu dari Demokrat, tampak pula anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat Syarif Hasan.
Sekjen Demokrat Tengku Rifki Harsya, Wasekjen Demokrat Jansen Sitindaon, politikus Demokrat Didik Mukrianto, hingga Santoso.
ketua fraksi pdip dpr yanni utut adianto ketua bapilu pdip masinton pasar ibu
Praktis politik pemilu 2024, tetapi banyak lagi isu kebangsaan, isu negara, dan isu rakyat yang bisa kita rajut bersama.
Jadi ini mungkin pertemuan yang pertama, tapi insya Allah bukan pertemuan yang terakhir.
Dan untuk bisa mencapai kesamaan itu, ya tentu kita perlu waktu untuk kemudian sering-sering ketemu supaya bisa ngobrol-ngobrol hal-hal yang memang diinginkan.